Puluhan warga Kurai Limo Jorong Bukittinggi mendatangi Mapolresta Bukittinggi pada Senin.
Siang. Mereka datang untuk melaporkan wali kotanya sendiri yang dianggap telah menyebarkan kabar bohong.
Terkait perzinahan sedarah antara ibu dan anak kandungnya sendiri. Kabar hubungan inses itu
Diungkap Wali Kota Bukittinggi Erman Safar saat sosialisasi pencegahan pernikahan anak.
pada Rabu pekan lalu. Dalam acara itu, Erman tidak merinci nama atau identitas apa pun.
Namun sudah membuat warga Kurai 5 Jorong tersinggung. Ini betul-betul final.
Pernyataan kami pada hari itu atas nama masyarakat hukum adat Nagari Tirai Limo Jorong, Kota Bukittinggi, berkolaborasi dengan perantau se-Indonesia.
Dalam rombongan ini juga terdapat keluarga yang diduga sebagai pihak yang disebutkan.
Erman dalam pidatonya telah melakukan inses. Mereka juga melaporkan Erman Safar dengan
Pasal pencemaran nama baik. Laporan yang kami terima hari ini dua.

Itu terkait dengan pemberitaan bohong pernyataan yang disampaikan oleh kepala daerah di
Kota Bukittinggi terkait dengan adanya dugaan perbuatan incest yang terjadi di Kota.
Bukittinggi, itu antara anak dan orang tua kandung. Pihak kepolisian sampai saat ini masih mencari
Tahu kebenaran kabar ini. Mereka menyatakan sudah memeriksa beberapa orang yang mengetahui kasus inses.
Rentang waktu 10 hingga 11 tahun lalu. John Nedi Kambang, Bukittinggi, Sumatera Barat.